Tim nasional Indonesia U22 optimistis dapat kembali meraih 3 poin pada pertandingan kedua Grup A, cabang olahraga sepak bola putra SEA Games 2022.
Skuad Garuda Nusantara akan menghadapi Myanmar di Stadion Nasional Olimpiade Phnom Penh, Kamboja pada Kamis sore.
Inilah laga kedua Indonesia di grup A. Sebelumnya Rizky Ridho dan kawan-kawan berhasil meraih kemenangan 3-0 atas Filipina.
Sedangkan Myanmar menang tipis 1-0 melawan Timor Leste.
Meski menang telak pada laga pertama, pemain sayap timnas U22 yang mencetak satu gol ke gawang Filipina.
Fajar Faturahman menyebut evaluasi tetap dilakukan skuad Garuda Muda.
Besok tentunya kami sudah menganalisa pertandingan kami dan sebelum melawan Filipina.
Dan pasti ada kekurangan-kekurangan yang kami lakukan.
Jadi harapan kami.
Kekurangan-kekurangan itu kami bisa tutupi.
Dan besok kami bisa bermain lebih kompak dan mendapatkan hasil yang baik.
Pelatih Indra Sjafri mengaku tidak ada masalah dengan kondisi fisik pemain.
Dan yakin bisa meraih tambahan 3 poin yang akan memperbesar peluang lolos ke babak semifinal.
Sudah beritahu bahwa kita fokus dari pertandingan dan ke pertandingan.
Yang jelas kita di pertandingan pertama kita selesaikan dengan baik.
Besok juga kita pingin dengan hasil yang positif.
Ya, seperti yang dilihat ya dari latihan terakhir kita.
Tidak ada yang cedera dan dalam kondisi fit semua.
Setelah mengikuti satu pertandingan, Indonesia berada di peringkat kedua grup A dengan 3 poin.
Kalah selisih gol oleh pemuncak klasmen Kamboja.
Myanmar menempati peringkat ketiga juga dengan 3 angka.
Tetapi kalah selisih gol oleh Indonesia.
Sementara itu Filipina dan Timor Leste masih belum meraih poin.
Dan menghuni posisi keempat serta kelima.